Orang yang selalu ingin belajar, jadi katakanlah dulu mungkin saya bisa dianggap terlalu kaku atau terlalu formal atau terlalu semangat kadang-kadang.
Tapi ya saya merasa ini alamiah saja, ya saya juga, saya nggak malu-malu, saya katakan bahwa saya banyak belajar dari Pak Jokowi.
Gak usah malu, kenapa? Bukan saya menjilat, bukan saya katanya menghamba kepada kekuasaan, tidak.
Saya istilahnya saya patriot, tapi Pak Jokowi juga patriot.
Dan ya saya belajar, kalau yang belajar dari yang bagus kenapa harus malu?
Jadi benar pengen jadi media darling juga, Pak, konsepnya itu. Ya, saya tidak menjadi.
Saya tidak ingin ini, ingin itu. Saya ingin menyampaikan pandangan-pandangan saya.
Saya ingin menyampaikan.
Kehendak saya, kesanggupan saya untuk mengabdi kepada bangsa Indonesia. Gitu.
Syukur-syukur jadi media darling, syukur-syukur.
Tapi kan kalau kita berhadapan dengan media, kita juga harus kita berani untuk disorot, berani dikritik dan sebagainya.